Saatnya Anda menyimak sejumlah informasi seputar haji, Saudara.
Ini ada Kementerian Agama Kabupaten Garut yang memberangkatkan sebanyak 432 calon haji.
Yang tergabung dalam kelompok terbang atau Kloter 39 Jawa Barat.
Keberangkatan jemaah calon haji ini didampingi 8 orang petugas.
Calon haji asal Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Yang tergabung dalam kelompok terbang atau kloter 30. Menghantarkan tamu Allah.
Kembali diberangkatkan dari halaman Gedung Pendopo Kabupaten Garut.
Data dari Kementerian Agama, jemaah calon haji dari Kabupaten Garut tahun 2020.
Berjumlah 2.003 orang yang terbagi dalam 5 kelompok terbang.
Pemberangkatan mulai dari 10 Mei sampai 5 Juni mendatang.
Kementerian Agama juga mencatat dua calon haji asal Garut.
Meninggal dunia di Madinah, Arab Saudi.
Yaitu Sarif Hari Karun asal Kecamatan Samarang.
Dan ada Supian, warga Kecamatan Bayongbong.
Kedua anggota jemaah berangkat dengan kondisi kesehatan yang baik.
Keduanya diduga mengalami kelelahan karena cuaca.
Insya Allah mereka semua dalam kondisi yang sehat dan mari kita doakan semoga mereka bisa menjalankan seluruh rangkaian ibadah haji.
Baik rukun hajinya, wajib hajinya, dan sunah-sunah yang lainnya. Jemaah haji yang meninggal itu.
Kloter 10 satu orang ya, kloter 2 itu satu orang. Jadi jumlahnya berapa, Pak?
Kondisi kesehatan ratusan anggota jemaah calon haji kloter 36.
Baik dan mendapat pendampingan dari 8 orang petugas.
Jemaah calon haji diingatkan untuk menjaga kesehatan.
Dan mengikuti rukun yang telah ditetapkan.
Sehingga pelaksanaan ibadah haji berlangsung lancar.
Kompas TV, Garut, Jawa Barat. Innal hamda wan ni'mata laka wal.